Penyidik Polres Metro Jakarta Pusat pada Kamis malam telah menaikkan status tersebut.
Dari penyelidikan menjadi tingkat penyidikan.
Ini dilakukan setelah penyidik melakukan pemeriksaan terhadap 10 orang saksi.
Yang sebagian besar merupakan manajemen event organizer atau EO Festival Musik Berdendang Bergoyang.
Kapolres Metro Jakarta Pusat Kombes Pol Komarudin menyebut dari fakta-fakta baru.
Pihaknya menemukan perbedaan jumlah penonton dalam surat permohonan.
Yang diajukan kepada pihak kepolisian dan Dinas Parekraf DKI Jakarta.
Alasan dari pihak manajemen mengeluarkan ataupun menjual tiket sampai segitu banyak.
Dari hasil pemeriksaan pengakuan dari HA bahwa sebagian itu adalah undangan.
Ya sah-sah saja, silakan saja.
Apa yang alasan yang diberikan, ya tentunya nanti akan kita lakukan pendalaman lebih jauh.
Pihak kepolisian juga telah menetapkan satu orang penanggung jawab berinisial HA sebagai terlapor.
Polisi menyebut tak menutup kemungkinan jumlah tersebut akan bertambah.
Berdasarkan keterangan atau fakta-fakta yang nantinya ditemukan.
Sebelumnya, Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno telah menyerukan ancaman.
Tidak akan memberikan izin bagi EO yang mengabaikan prinsip keselamatan dalam penyelenggaraan event.
Selain itu, Sandi juga melakukan evaluasi serta menginstruksikan event organizer.
Untuk mematuhi aturan yang ada.
Festival musik berdendang bergoyang yang digelar di Istora Senayan, Jakarta Pusat.
Petugas kepolisian akibat para pengunjung berdesak-desakan karena overkapasitas.
Bahkan sempat terjadi aksi saling dorong antar penonton.
Dan festival hari ketiga yang seharusnya diselenggarakan Minggu 30 Oktober dibatalkan oleh panitia.
Tim Liputan CNN Indonesia.